Para pengguna MRT kini harus lebih bijak dalam berperilaku, termasuk saat akan membuang sampah.
Pemprov DKI Jakarta bersama PT MRT akan menindak tegas warga yang masih membuang sampah di area stasiun MRT.
Di media sosial sempat beredar video yang menunjukkan sampah berserakan di depan pintu masuk menuju stasiun MRT yang ada di Bundaran HI.
Sebelumnya juga sempat ramai beredar foto dan video saat sejumlah calon penumpang makan dan membuang sampah sembarangan.
Namun hal ini sepertinya tidak akan terulang karena Pemprov DKI Jakarta bersama PT MRT akan menindak tegas warga yang masih membuang sampah di area stasiun MRT.
Beberapa banner larangan membuang sampah lengkap dengan nilai denda sudah terpasang di stasiun MRT Jakarta.
Warga yang melanggar akan dikenakan denda sebesar Rp500.000.
Ini budaya yang kita bangun dan aturan kita memang tidak menempatkan tempat sampah di dalam stasiun itu.
Kita ingin masyarakat bersama-sama menjaga supaya stasiun dan fasilitas MRT itu bebas sampah, dan saya kira ini bagus.
Fase-fase ini adalah fase edukasi, fase di mana kita mengajak masyarakat untuk tidak buang sampah, kira-kira seperti itu.
Kebijakan ini sengaja diambil karena hingga uji coba akhir.
Sebagian penumpang masih tidak bisa menjaga ketertiban dalam membuang sampah.
Untuk memperketat penjagaan, akan ada petugas yang berpatroli di sekitar area stasiun MRT.
Tim Liputan CNN Indonesia.